Mau ngemil enak?
Scan aja pakai Motion Pay.
Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Mungkin HP Putri lowbat kali.
Apa jaringan yang jelek ya?
Semoga Putri gak sengaja ngindarin gue karena masalah tadi.
Mama udah reserve tempat di Resto Seruni buat kamu sama teman perempuan kamu yang inisialnya P.
Maksud mama, P itu Putri.
Tapi dari mana mama bisa tahu?
Sampai niat banget nyiapin semua ini.
Riz, mau ke mana?
Tuh kan, main pergi aja.
Ini maksudnya apa?
Gue disuruh jadi ayam.
Gue gak mau.
Ya udah kalau nggak mau.
Cari aja jalan sendiri buat keluar dari sini.
Ya udah gue mau.
Tolong. Tolong.
kita berkah naftan ya
Awas.
Ih.

Cepetan, buruan, buruan.
Lo tuh gendutan ya, berat banget sekarang.
Pakai sendiri ayamnya.
Maksud gue lo kurusan ya?
Sehat banget sih sekarang badannya.
Ini juga kenapa sih?
Satu, dua, tiga. Ah, lo cocokan kayak gini.
Sama jaket gue bawain.
udah terus kesana
Eh, cewek asongan.
Mana dia sekarang?
Gue gak tau lah.
Cari aja sendiri.
Untung aja gak ketahuan.
Lo berani nahan gue?
Gak bisa, di dalam udah penuh banget.
Kalau lu masuknya rame-rame kayak gini.
Yang ada mereka nggak fokus.
Eh, gue pacarnya pangeran.
Gue berhak dong masuk.
Tetep gak bisa, gak bisa.
Eh, gak bisa.
Minggir gak?
Nanti bisa ketahuan nih.
Gue curiga sama siapa yang ada di balik topeng itu.
Apaan sih lo?
Ya soalnya gue hafal tadi ada ringtone-nya pangeran.
Kan?
ini ga ada ringtone
Gak denger apa-apa.
Lagian kan semua ringtone tuh sama kali.
Ya tapi gue hafal banget ringtone HP-nya pangeran.
Apaan sih lo? Ini anak teater.
Udah break nih. Katanya mau cari pangeran.
Emang mau bikin acara amal? My
Boyfriend juga ikutan.
Penasaran nih, soalnya Mel resmi jadian sama pangeran.
Pasti banyak yang nunggu nih.
Bentar, bentar ya.
Gue cari pangeran dulu.
Duh, di mana sih?
Ada yang lihat pangeran nggak?
Pangeran ada di sini barusan.
Yaudah, gue suruh temen gue cari dulu ya.
Gue harus buru-buru nih, Mel.
Titip salam aja sama daddy lo, juga pangeran ya.
Gue mohon please jangan pergi dulu ya.
Aduh, gimana ya gak jadi collab?

Ayam cinta kebersihan.
Aduh, gue di pasir.
Untung dia gak curiga sama gue.
Pakai kostum ini berasa sauna.
Mana bau banget lagi.
Gue gak betah.
Tapi cuman kostum ini yang bisa nyelamatin gue dari Mel.
Semoga aja situasi aman.
Malah sakit banget lagi.
Perasaan itu ayam yang tadi keluar waktu Mel masuk ruang UKM.
Atau jangan-jangan dia itu.
Ah, udah kebelet.
Kebetulan banget ketemu lo di sini.
Gue mau ngasih tau lo.
Lo jangan teleponin pangeran.
Nanti penyamarannya bisa gagal.
Bentar, bentar, bentar.
Itu loh, kostum ayam.
Gak mungkin pangeran pakai kostum kayak gituan.
Ya mungkin lah.
Kan dia lagi hindarin Mel.
Terus gue suruh dia pakai kostum ayam.
Sekarang di toilet tuh.
Tadi katanya kebelet.
Perhatian juga lo sama pangeran.
Hah, gua tahu.
Jangan-jangan mau PDKT sama pangeran.
Gak mempan modus lu.
Dari awal mula lo jadi korban bullying.
Sampai sekarang belaga jadi seorang yang jatuh cinta sama pangeran.
Ini jelas-jelas buat konten.
Pasti laku banget.
Eh, gue tuh bantuin dia.
Karena gue kasian, gak ada alasan lain.
Dasar boyband aneh lo.
Gue kira Citra doang yang ngegas.
Ternyata doi juga.
Diem aja dong, gue tau lo tau pangeran di mana.
Gue gak tau.
eh lo tau
Sampai jumpa.

Aku.
Sampai jumpa.